Ternyata kamu sudah kasih Mbak Kim.
Tapi Mama seneng kok, ternyata kamu itu gercep juga yo.
Akhirnya kamu melamar Mbak Kim.
Ngelamar.
Walah, jadi cincin ini tuh punyanya Tante Mayang.
Dikasih ke Mas Randy.
Ma, Mas, kayaknya aku harus balik ke kampus deh.
Karena aku meninggalkan kelas.
Karena kan aku juga baru masuk kerja lagi.
Aku juga gak mau dapet.
Dapat omongan yang buruk.
Padahal mama tadinya mau ngajak kita semua lunch.
Tapi aku rasa next time lah.
Sayang, mama harus pergi kerja lagi ya.
Gak apa-apa ya?
Jangan-jangan yang kemarin telpon Andin.
Pas gue sama Andin kekunci di rooftop Pandora Cafe.
Gak usah, Mas, aku bisa sendiri kok.
Udah saya aja yang nganter.
Biar kamu lebih cepat sampai kampusnya.
Mau naik apa? Naik mobil?
Mobil kamu kan lagi rusak bannya.
Pakai motor yang tadi lah.
Sekalian saya kembaliin motornya.
Motorbike? Motor siapa?
Tadi mobil aku bannya sobek.
Terus di jalan aku pinjam motor sama orang.
Mama tinggal dulu ya, Nak.
Mama udah bantuin aku masak.
Mama kerja dulu ya sayang, nanti kita ketemu lagi.
Hati-hati ya, naik motor.
Papa berangkat dulu ya. Ya.
Mama tadi kenapa sih?
Di telepon kok panik banget.
Ada apa sih sebenarnya?
Nino datang ke rumah, Sa.
Dan dia bilang.
Dia akan terus menyelidiki siapa.
Mama kaget sekali.
Mama teleponin kamu terus-terusan.
Pantes kemarin Nino nanyain gue.
Soal kejadian saat Roy terbunuh.
Dia mulai curiga kalau Mbak Andin gak bersalah.
Dan dia mau mencari siapa pelaku sebenarnya.
Aku takut banget, Ma.
Gimana kalau sampai Nino tahu semuanya?
Apa yang harus aku lakuin, Mas, sekarang?
Kamu harus tenang, Elsa.
Kalau kamu panik seperti ini.
Mama benar juga.
Semua ini udah kayak bom waktu.
Bisa sewaktu-waktu meledak.
Lalu semua orang akan tahu.
Bahwa gue lah pelaku sebenarnya.
Kalau pakai cincin bukan punya milik Kiki.
Gak bisa juga.
Kiki ke toko perhiasan kali ya.
Habis ketemu sama Tante Mayang.
Pastikan di mall ini ada toko perhiasan.
Ide cemerlang tuh.
Kiki ke Tante Mayang dulu deh.
Ini kan kafe tempat Kiki arisan dulu.
Bentar ya, Ma.
Siang juga, Randy.
Ada yang bisa saya bantu, Bu?
Saya mau minta tolong kamu jemput saya dan Reina ya.
Di sekolahnya Rena, oke?
Sekarang juga saya ke sana, Bu.
Bu Rosa, mamanya Pak Al minta aku yang jemput.
Aduh Ren, tunggu dulu dong.
Nanti kalau teman mama sudah datang.
Kamu gak apa-apa pergi sebentar temuin teman mama dulu.
Tapi Ma, Bu Rosa nungguin aku, Ma, buat dijemput.
Hah? Mbak Kim.
Ma, temen mama yang mama maksud itu Kimberly ya?
Jadi mama ke sini mau ketemu Kimberly?
Ya memang Mama sengaja mempertemukan kamu sama Mbak Kim di sini.
Duduk sini ayo.
Dudu cantik sekali.
Makasih, Tante.
Tempo hari tante itu kasih cincin ke Randy.
Tante bilang buat perempuan pilihannya gitu.
Tapi ya gitu, Randy tuh suka nunda-nunda.
Mas Randy mau lamar sopo toh?
Kayaknya bener itu cincinnya mama.
Kok cincinnya bisa ada di Kiki ya?
Kamu bohong ya sama mama.
Katanya cincin itu ada di dalam mobil.
Ternyata kamu sudah kasih Mbak Kim.
Tapi mama seneng kok. Ternyata kamu itu gercep juga yo.
Akhirnya kamu melamar Mbak Kim.
Jadi cincin ini tuh punyanya Tante Mayang.
Dikasih ke Mas Randy buat ngelamar cewek.
Baru mudeng Kiki.
Mah, yaudah kalau gitu aku pergi ya.
Aku gak bisa nunggu lagi, Ma.
Aku ajak Kimberly aja ya.
Kok gitu sih?
Mas mau ke mana lagi?
Kalian mau pergi berduaan yo.
Gak apa-apa kok, Mama seneng.
Ya, sambil memikirkan nanti masa depannya gimana kan.

Udah kalau gitu.
Aku pamit ya.
Terima kasih, Mbak Kim.
Iya.
Bukan Kiki yang ngambil, Mas.
Tapi ini cincinnya ada di kamu dan kamu pakai.
Jadi gini ceritanya, Mas.
Kiki kan ke dapur.
Terus Kiki nemuin cincinnya di dapur.
Eh, pas Kiki buka.
Oh, cincinnya cantik banget, Mas.
Terus Kiki pengen cobain.
Eh, ternyata cincinnya malah nggak bisa lepas sampai sekarang.
Beneran, Mas, Kiki nggak bohong.
Malah tadinya Kiki itu mau ke toko perhiasan.
Siapa tahu kalau di toko perhiasan kan bisa bantu Kiki buat ngelepas cincin ini.
Kalau misalnya Mas Randy mengizinkan cincin ini nggak lepas dari tangan Kiki.
Ya udah Kiki pakai aja.
Enggak bisa.